Menteri Komunikasi dan Informatika Johnny G. Plate menjadi tersangka kasus korupsi.
Pemerintah akan menunjuk pejabat setingkat menteri untuk menjabat sebagai Menkominfo.
Penunjukan pejabat pengganti dapat berasal dari Kementerian Koordinator yang menaungi Kominfo atau Menteri Ad Interim.
Sudah hampir 5 sampai 6 tahun kami mengikuti dan mengamati kasus-kasus begini terjadi.
Biasanya Bapak Presiden tidak lama dalam menyiapkan pengganti atau biasanya menteri ad interim.
Agar organisasi dan lembaga ini bisa jalan seperti biasa semasa sampai dengan penahanan Bapak JGP.
Kalau ini kan SOP-nya sudah berjalan, organisasinya sudah jalan.
Tinggal saya yakin benar bahwa Bapak Presiden sudah tahu dan mengetahui perkara ini.
Tadi saya belum dapat informasi dari Bapak Menteri Sekretaris Negara.
Tapi saya pastikan bahwa dalam waktu yang tidak terlalu lama Bapak Presiden akan menyiapkan PLT atau ad interim.